Nelce Keda berjalan menyusuri lereng-lereng bukit hanya dengan satu tujuan.
Siswanya tetap bisa belajar meski tak datang ke sekolah.
Guru honorer SD Negeri 25 Klagete, Sorong, Papua Barat ini
Berinisiatif mendatangi langsung rumah anak didik.
Untuk membagikan modul-modul pelajaran yang sudah disederhanakan.
Nelce mengungkapkan kondisi perekonomian orang tua.
Menyebabkan tidak semua siswa memiliki sarana belajar daring.
Di tengah PPKM level 4 di Kota Sorong.
Rata-rata rumah siswa berada di lereng-lereng bukit.
Dan hanya bisa dijangkau dengan jalan kaki. Selamat pagi.
Saya sangat peduli kepada anak-anak.
Dan dalam belajar ini saya sangat antusias untuk membagikan modul ini.
Karena kalau bukan kita, siapa lagi?
Dan untuk itu anak-anak harus mendapat pelajaran.
Supaya mereka juga punya masa depan.
2 pekan sekali, Nelce dibantu suami membagikan modul ke siswa.
Dengan harapan orang tua bisa membantu anak-anak belajar.
Meski harus melewati medan terjal,
Nelce serta guru-guru lain tetap semangat demi masa depan murid-murid.
Orang tua siswa mengaku merasa terbantu oleh bantuan Nelce Keda dan rekan-rekannya.
Selama ini, orang tua wajib mengambil modul pelajaran langsung ke sekolah.
Namun dengan tindakan ini orang tua memiliki kesempatan menanyakan langsung kepada guru.
Tentang materi yang diajarkan sesuai modul yang didapat.
Kasih mereka belajar.
Di mana mereka bingung, Mama kasih tunjuk di sini.
Ini caranya begini, begini, ya.
Selain membagikan modul, para guru SD Negeri 25 Klagete.
Juga menyempatkan diri mengajar pola hidup sehat di masa pandemi COVID-19.
Siswa diajari dan diingatkan untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Dalam setiap aktivitas mereka sehari-hari.
Kegiatan belajar mengajar ini akan tetap dilakukan Nelce dan kawan-kawan.
Khususnya bagi kelas 1 SD.
Agar para siswa bisa membaca dan menulis dengan lancar.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.